Kalau misalnya waktu Nonlila habis melahirkan Lara,
Terus Nonila tuh nggak terpaksa pergi ke Jakarta.
Ya ini misalnya andai kata, Non.
Nonila tinggalnya lebih lama dikit lagi sama saya.
Kira-kira Nonila bakalan jatuh cinta nggak sama saya?
Terus lebih memilih saya, Non.
Selamat siang, Bu.
Ibu Indi harus diperiksa, Pak.
Ini berkaitan dengan pencemaran nama baik.
Dan pembunuhan Nenek Widya.
Biar saya jelasin dulu ya, Pak ya.
Ini semua murni kecelakaan, ketidaksengajaan.
Sebaiknya Bapak dan Ibu ikut kami ke kantor.
Nanti bisa dijelaskan di sana.
Nanti aku nyusul, Ma.
Kita harus ke kantor polisi sekarang, Lan.
Mama dibawa polisi.
Berangkat dulu ya, sayang.
Terima kasih ya, Pak.
Saya senang dengarnya.
Siapa yang udah ditangkap, Ma?
Mama tuntut balik dia.
Sekarang urusan sudah ada di polisi.
Dan harus dipenjara, harusnya saya dipenjara sama dia juga, Pak. Dia juga terlibat, Pak. Dia juga harus dipenjara, Pak. Tante ngomong apa? Tante ngomong apa sih? Enggak, Pak.
Tidak benar. Tidak.
Benar, Pak. Ngomong apa sih?
Pak. Selamat siang, Bu.
Itulah, kamu udah terlalu jahat, Indi.
Udah saatnya kamu dihukum supaya kamu sadar.
Tan, aku mungkin.
Memang kadang-kadang aku jahat.
Tapi kan aku nggak mungkin tega untuk bunuh orang, Tanti.
Kalau memang aku mau bunuh Mama, dari dulu aja aku bunuh.
Waktu dulu aja waktu aku umpetin mama, aku tetap jaga mama.
Itu semua kecelakaan, Tan, kecelakaan.
Kamu harus percaya.
Kamu dengan sengaja tuduh Dewi.
Kamu bilang dia yang bunuh mama, kecelakaan kamu bilang.
Kamu benar-benar ya sarapnya tuh nggak hilang-hilang ya.
Dan aku itu nggak tahu. Aku nggak tahu kalau Dewi itu nggak salah.
Kalau aku tahu Dewi nggak salah, aku nggak mungkin nuntut.
Gak mungkin, dan aku gak mungkin fitnah dia.
Aku sumpah, Tan, aku sumpah.
Capek dengan sumpah kamu.
Betul, Tan, kamu harus percaya.
Tanti, betul Tanti, aku sumpah, itu nggak bohong.
Tante, kita baru aja melewati proses hukum yang berat.
Dan itu nggak bagus buat keutuhan keluarga kita.
Jadi nggak perlu kita ulangin ya.
Aku mohon, Tante jangan tuntut Mama.
Aduh, Tante Indi udah nggak usah kayak gitu.
Masa Tante Indi kayak gitu?
Udah Tante gitu, udah Tante.
Tante Indi kan pernah jahat sama kamu.
Udah, lu ngapain belain dia sih?
Dre, kalau perubahan yang kamu cari, bukan gini caranya.
Udahlah, nggak usah emosi.
Gimana pun juga kita kan keluarga.
Gue harap lo bisa bijaksana melihat masalah ini.
Saya mau bilang kalau semua tuduhan itu semuanya.
semuanya enggak benar
Semua itu salah paham, Pak.
Terima kasih ya.
Makasih, Ti.
Dewi, terima kasih, Tante.
Kalau Mas Satria tahu nih lihat.
Bisa salah paham.
Terus dia bisa marah lagi sama saya, Non.
Gak usah nyebut-nyebut nama Satria.
Kenapa sih, Non?
Mukanya stres banget.
Habis berantem lagi ya?
Udah dong, nggak usah ngomongin Satria.
Terserah deh kamu mau ngomongin apa aja.
Asal jangan dia.
Masih ingat nggak?
Tempat tinggal waktu Nonila hamil.
Sampai Nonlila melahirkan Lara.
Gimana mungkin aku lupa kampung itu, Gustaf?
Aku baru sadar sekarang.
Betapa dulu kita sempat bahagia di sana.
Biarpun kita nggak punya apa-apa.
Tapi rasanya aku lebih gampang tersenyum dibandingkan sekarang.
Tambah lagi nih, tambah.
Udah nggak apa-apa.
Yang penting sekarang saya udah senang melihat Nonila.
Melihat wajah Nonila udah berseri-seri.
Udah senyum terus.
Gustaf, kayaknya udara pedesaan cocok ya buat gue.
Lagi pula sekarang nih Nonila makannya udah mulai banyak.
Nggak usah takut gendut.
Apaan sih gendut?
Lagi pula mah Nonila kalau gendut juga tetap cakep.
Yang penting kandungan Nonila kan sehat.
Sehat.
Saya mau tanya satu hal aja nih, Non, sama Nonila.
Seumpamanya nih, Non.
Waktu Nonlila habis melahirkan Lara.
Terus Nonila tuh nggak terpaksa.
Pergi ke Jakarta.
Ya ini misalnya andai kata, Non.
Nonila tinggalnya lebih lama dikit lagi sama saya.
Kira-kira Nonila bakalan jatuh cinta nggak sama saya, terus lebih memilih saya, Non?